Kita di sana mengingat bahwa tadi Bu Menlu sempat mengatakan bahwa mayoritas memang dalam kondisi baik.
Tetapi ada pula yang menurut informasi dalam kondisi sakit begitu. Apa betul?
Ya, betul bahwa memang sebagian besar kondisinya baik.
Bahkan yang sakit pun setelah dirawat, kita punya 4 dokter kontingen yang memonitor terus dan dirawat di Jambore Hospital.
Sekarang semuanya telah kembali baik dan telah pulih kembali, telah kembali ke tenda masing-masing.
Baik, Pak Bertolt, ini kan.
Informasinya bahwa cuaca di sana cukup panas begitu ya, cukup ekstrim hingga mencapai 34 derajat Celcius.
Bapak mungkin bisa menggambarkan kepada kita mengingat bahwa kita ini kan memang tinggal di negara tropis.
Yang suhunya juga sekitar 33-34 derajat Celcius.
Apakah ini memang yang menyebabkan bahwa banyak dari peserta termasuk halnya di Indonesia ini tumbang begitu karena dehidrasi?
Ya, karena kebetulan ini kan tanah reklamasi, kita di tepi pantai.
Selain cuaca panas juga karena gelombang panas dari laut.
Itu yang menyebabkan walaupun dibilang 34 atau 36 derajat, itu sebenarnya kalau realitinya antara 38 sampai 40 derajat itu.
Kalau di siang hari.
Oke, nah mungkin Bapak juga bisa menggambarkan kepada kami seperti apa sebenarnya fasilitas yang disediakan di sana.
Mengingat bahwa memang ada yang mengatakan bahwa kurang memadai begitu di tengah cuaca yang ekstrim seperti saat ini.
Faktanya seperti apa?
Ya, memang pada hari-hari pertama agak.
Kurang memadai, tapi pemerintah Korea Selatan telah turun langsung mendeploy, mengerahkan semua kementeriannya.
Termasuk Kementerian Kesehatan, Kementerian Pekerjaan Umum, bahkan tentara Korea pun diturunkan untuk membantu mengatasi masalah-masalah yang ada.
Sehingga sanitasinya makin membaik, makanannya makin membaik.
Juga tempat-tempat berteduh, bahkan ada cooling bus, ada cooling bus yang untuk tempat berteduh anak-anak dengan berpendingin udara.
Dan juga pembagian air mineral secara gratis.
Dan khusus untuk peserta juga diberikan payung setiap orang satu.
Nah, meski ada beberapa negara ini kan sempat ada informasi bahwa juga Indonesia akan memulangkan pesertanya begitu, adik-adik kita ke Indonesia.
Mengingat bahwa selain juga dengan kondisi keadaan di sana termasuk dengan kondisi cuaca.
Lalu apakah itu benar benar akan dipulangkan?
Mengingat bahwa acara sendiri akan berlangsung hingga.
Agustus kalau saya tidak salah.
Ya, jadi sebenarnya bukan dipulangkan.
Jadi ini karena nanti pada tanggal 9 atau 10 Agustus diperkirakan ada Typhoon Kanun, namanya Topan Kanun yang akan melanda daerah Jambore.
Jadi semua peserta jambore dipindahkan.
Dipindahkan ke asrama-asrama atau tempat-tempat lain di dekat Seoul.
Jadi bukan dipulangkan, tapi dipindahkan dan acaranya masih tetap berlangsung.
Penutupannya sendiri tetap berlangsung pada 11 Agustus.
Malam dengan salah satu acaranya adalah konser K-pop.
Konser K-pop berarti ini bisa dipastikan kembali bahwa untuk Indonesia sendiri tidak akan dipulangkan.
Tetapi justru pihak panitia atau penyelenggara juga akan memindahkan begitu ya acara ini ke Seoul begitu ya Pak?
Ya, jadi akan ini bukan hanya untuk Indonesia tapi untuk seluruh peserta.
Masih ada sekitar 39.000 peserta yang bertahan di sini dari 100.
Semuanya akan dipindahkan untuk menghindari terjangan topan Kanun itu, Typhoon Kanun.
Jadi dipindahkan ke dekat Seoul, nanti acaranya tetap dilangsungkan di sana dan penutupannya tetap pada tanggal 11 malam.
Sehingga sebagian rombongan Indonesia nanti baru akan pulang tanggal 12, sebagian lagi tanggal 13, dan sebagian lagi tanggal 14 Agustus sesuai rencana semula.
Oke, kalau ada negara yang katanya sudah memulangkan pesertanya bagaimana ini, Pak? Apakah betul itu?
Ya, memang ada beberapa seperti dari United Kingdom, dari Inggris Raya, itu sudah keluar lebih dahulu.
Tapi mereka juga sebenarnya belum pulang, mereka masih ada di Seoul.
Juga demikian kontingen dari Amerika Serikat juga masih ada di Seoul.
Bahkan kalau untuk kontingen Amerika Serikat hanya pesertanya yang keluar.
Tetapi relawan-relawan internasionalnya itu masih tetap bekerja di bumi perkemahan di Semenggum ini.
Demikian pula Singapura, hanya sebagian yang keluar, tapi sebagian juga masih ada di bumi perkemahan ini.
Baik, dengan cuaca yang cukup panas, namun acara tetap berlangsung walaupun dipindahkan.
Bagaimana sikap dari Kuarnas Indonesia maupun pemerintah Indonesia dengan persoalan yang sedang melanda di Korea Selatan tersebut, Pak?
Ya, Kuartir Nasional ini beruntung sekali kita didukung penuh oleh KBRI yang berada di Seoul.
Jadi KBRI di Seoul membantu kita sepenuhnya dengan mendatangkan kendaraan, mendatangkan bantuan-bantuan lainnya.
Sehingga nanti pada saat pemindahan pun dari KBRI Seoul akan mengamati dan membantu pemindahannya.
Supaya adik-adik ini semua peserta dapat selamat tiba di tempat pemindahan dan dapat mengikuti acara sampai akhir.
Bahkan bukan hanya itu, Provinsi Jeolabuk melalui gubernurnya, Jeolabuk itu adalah daerah di mana jambore ini berlangsung.
Telah membantu dengan menyediakan tambahan makanan dan minuman halal khusus untuk peserta Indonesia.
Jadi kalau soal makanan dan minuman halal sudah tidak ada masalah lagi.
Pak Bertolt bisa ceritakan ini terakhir Pak, terkait dengan bagaimana adik-adik kita di sana dalam menghadapi peserta lainnya.
Tentunya ada informasi bahwa mereka cukup kompak.
Apakah Bapak bisa menjelaskan kepada kami seperti apa mereka kesehariannya di sana dan kegiatannya seperti apa?
Ya, sebenarnya kalau anak-anak kita sendiri semua riang gembira ya.
Mereka bisa bersahabat dengan teman teman dari 156 negara.
Bahkan kita kemarin ini pada tanggal 6 Agustus melakukan yang namanya Culture Day, di mana semua peserta kita mengenakan berbagai pakaian daerah.
Kemudian juga menyajikan kuliner-kuliner khas Indonesia dan banyak lagi kegiatan-kegiatan lainnya yang diikuti dengan penuh semangat.
Termasuk permainan angklung, drama tari, dan sebagainya.
Dan kita pun di tenda kita, di tenda Exhibition Indonesia.
Kita membagi-bagikan sarung, membagi-bagikan udeng kepala, apa ikat kepala udeng itu.
Dan juga melatih anak-anak mengajarkan bagaimana membatik, melukis topeng, dan bermain gasing.
Baik, menarik sekali, banyak sekali kegiatan di sana, apalagi mereka juga riang gembira menurut tadi yang dikatakan oleh Pak Bertolt.
Pak Bertol, terima kasih sudah berbincang dengan kami. Semoga sehat-sehat terus Bapak bersama adik-adik semuanya di sana.
Selamat malam waktu.
Selamat malam, salam pramuka.